Seperti sungai yang tak pernah berhenti mengalir.
Begitulah 65 tahun hubungan diplomatik antara Indonesia dan Jepang.
Sejarah mencatat bahwa cerita perjalanan panjang hubungan diplomatik ini
Tak hanya sebatas mencerminkan hubungan antara dua negara,
namun juga perpaduan nilai, budaya, filosofi dan sosial.
Yang menjadikannya salah satu kisah paling menarik di panggung internasional.
Tepat 65 tahun yang lalu,
Ikatan diplomatik mulai dijalin antara Indonesia dan Jepang.
Seperti dua helai kain yang saling melengkapi.
Melangkah bersama-sama melalui masa-masa sulit dan sukacita.
Indonesia dan Jepang telah menjalin hubungan yang erat.
Untuk membangun pondasi kuat bagi hubungan bilateral yang harmonis.
Demi menjajaki kemitraan strategis.
Fokus utama kebijakan Bank Indonesia adalah memperkuat ekonomi nasional.
Oleh karenanya Bank Indonesia selalu aktif.
Mendorong pertumbuhan ekonomi riil melalui promosi investasi.
Dan perdagangan produk Indonesia ke pasar global.
Salah satunya melalui kegiatan seperti Indonesia Investment Forum di Tokyo, Jepang.
Jepang adalah mitra penting bagi Indonesia dalam membangun infrastruktur dan industri.
Guna mendukung pembangunan ekonomi.
Kerjasama kedua negara semakin diperkuat melalui forum bisnis matching.
Menciptakan keselarasan dalam perbedaan, serta sinergi yang membawa manfaat bagi kedua negara.
Produk yang kami bawa ini adalah yang benar-benar sesuai dengan minat masyarakat Jepang dan memang.
Yang sebelum ini sudah banyak berhasil di pasar Jepang. Produk ini mencerminkan budaya yang mendalam.
Jadi mereka sangat memperhatikan makna dari setiap produk yang dihasilkan. Sudah banyak tawaran untuk
Menjadi penyalur atau agregator dari produk UMKM kita.
I think it's really amazing that Indonesia still have a lot of like unique culture, handicraft.
Batik, we started to lose those culture all around the world.
I hope the whole world can continue to keep those heritages.
Melalui kerjasama dan rasa saling menghargai, hubungan diplomatik ini tidak sekedar menjadi catatan sejarah.
Fondasi bagi kerjasama masa depan antara Indonesia dan Jepang.
Indonesia Investment Forum menjadi sebuah perayaan dalam membangun momentum baru bagi kolaborasi yang lebih erat.
inovasi yang berani, dan pertumbuhan yang berkelanjutan.
Momen ini tidak hanya menandai 65 tahun hubungan diplomatik,
Tetapi juga mengukuhkan tekad kedua negara untuk mengejar impian bersama.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.